Kita belum haus kok.
Udah kita pantes-pantes aja.
Udah lama jadi caddy?
Ini Centini, Pak. Bukan Kedi.
Kok bisa tinggal di sini?
Nggak bisa toh, Pak. Namanya pembantu biasa seperti saya.
Oh, pembantu.
Tapi luar biasa.
Jadi bukan Candy. Candy. Bukan.
Ya dok, kenapa?
Waduh, nggak bisa, Dot.
Badanku lagi gak enak.
Iya. Ya di rumah aja sih.
Dodi teman papi ngajakin kumpul-kumpul.
Enggak, tapi nggak boleh ke mana-mana.
Papi di rumah aja.
Pokoknya mami gak mau denger lagi ya.
Papi ada main sama perempuan lain.
Kalau sampai kedengeran lagi.
Mami gak kasih ampun.
Ya sudah kalau gitu mami berangkat.
Awas ya, jangan macem-macem. Iya. Udah cinta. Bye. Oke. Bapak maaf. Apa kira
Mas Bobi. Kalau Mas Bobi itu kenapa di restoran yang bukan Bapak suruh?
Tapi di tempat restoran yang lain gitu loh, Pak.
Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa.
Udah jangan dipikirin. Ibu kalau marah emang gitu.
Tapi nanti juga akan reda.
Kelihatan cantik gitu loh.
Tapi ada yang kurang deh perasaan.
Harusnya pakai perhiasan, pakai kalung emas misalnya kan kayak gitu.
Jangankan.
Mas, Pak, imitasi aja mau beli, sayang duitnya, lebih baik dikirim di kampung buat Mbok sama Bapak.
Jangan, udah, gak ada masalah.
Bapak bisa beliin buat kamu.
Udah ayo berangkat sekarang.
Bisa milih sendiri. Kalau Mas ya.
Udah, jangan dipikir.
Udah, kamu ganti.
Bener nih Pak.
Iya, dandan kayak kemarin ya.
Nggak usah terlalu menor.
Kayak kemarin aja.
Nggih, matur nuwun sebentar nggih, Pak.
Ada di dalam.
Ini bapak-bapak dari mana ya?
Kita mau menangkap majikan kamu.
Kita ini petugas.
Jangan main tangkap begitu, emang salahnya apa majikan saya?
Salahnya karena dia tidak memenuhi panggilan kita.
Nah, kalau ada persoalan mah diomongin aja baik-baik deh.
Iya tahu, Pak.
Jadi kita harus ngasih sanksi yang sangat besar.
Jangan terlalu keras.
Kan kita nggak tahu siapa dia.
Jangan-jangan adiknya Susilo.
Susilo putih dia hitam.
Aduh, aku deg-degan.
kalaupun benar cuek aja
tuan tuan tuan
tuan gawat tuan
Cuek aja.
Tuan gawat, Tuan. Tuan.
Gawat, Tuan. Gawat, Tuan.
Gawat.
Eh.
tuan tuan tuan
Ya itu.
tuan gawat tuan
tuan gawat tuan
tuan gawat tuan
Nangkep Tuan.

mau menangkap tuhan

Kamu saya tangkap ya.
Tuhan, saya orang baik-baik.
Kenapa nggak bisa?
Majikan saya orang baik-baik.
Gak boleh ditangkap.
Ini teman-teman saya.
Kamu dikerjain kamu.
Waduh, saya hampir copot jantung saya, Tuan.
Ya bandot-bandot tua kayak gini.
Inilah, inilah.
Udah beda sekarang.
Kita suruh ngumpul nggak mau datang.
Ini pas.
Saya juga udah mau jalan.
Saya mau nganterin dia nih.
Nanti saya ceritakan.
Ya, panjang ceritanya.
Nah, ya oke.
Sekarang kalian tunggu situ.
Jangan dia nganterin.
iya dia nganterin
Boleh, Pak.
dia yang nganterin
ken tadi udah denger nggak
Eh.
Anterin.
Jangan.
Be.
jangan lupa kan

Ngusir mereka.
Saya ada ide buat usir mereka.
Ini dulu dong.
Kamu gak banget sih.
Kalau nggak gini susah.
Ya. Ya udah ini aja.
Ngeluarinnya banyak.
Monggo silakan duduk, Pak.
Centini bikinin minuman deh.
Kita belum haus kok.
Udah kita pantes pantes aja.
Udah lama jadi caddy?
Ini Centini, Pak.
Kok bisa tinggal di sini?
Nggak bisa toh, Pak.
Namanya pembantu biasa seperti saya.
Tapi luar biasa.
Jadi bukan Candy.
Mukanya mirip mungkin sama Keding ya, Pak.
Teddy itu bukan nama orang.
Yang namanya Kede itu.
Ada permainan yang pakai stick panjang terus kemudian dipukul cedok, ya kan?
Nah, bolanya dia jauh terus jatuh.
Terus kemudian yang ngambil bola, terus kemudian yang bawa-bawa sticknya itu.
Oh, Bapak Susilo yang biasanya main golf niku nggih, Pak?
Ya jadi ngerti, matur nuwun.
Begini, bagaimana kalau jadi caddy?
Boleh lihat, nggak boleh pegang.
Inilah, inilah, inilah, inilah.
Aku kan punya perusahaan.
Aku pengen Centini jadi sekretarisnya supaya.
Tuh, dilihat aja boleh, pegang jangan.
Nggak boleh.
Itu melanggar sopan.
Ya.
Kalau saya punya pesawat.
Saya ini pesawat pribadi saya sendirian.
Terus kadang-kadang saya masih butuh pramugari.
Mau nggak ya jadi pramugari pribadi saya?
Saya setia sama Bapak Ibu Susilo, Pak.
Centini masuk dulu.
Apakah kita ini laki-laki yang setia?
Karena selama ini saya merasakan saya adalah laki-laki yang paling tidak setia.
Tapi kalau saya pikir dalam hal ini kita setia.
Kita kan cuma melihat, tidak memegang.
Karena kita tidak melihat dan tidak memegang.
Berarti kita setia.
Kalau dia lengah, boleh-boleh aja.
Kalau begitu mari kita berhayal.
Gimana? Kamu baik-baik aja kan?
Enje, Pak, baik-baik aja.
Ya udah, jadi nggak kita ke toko emas?
Papi gak ke mana-mana kan?
Enggak, buktinya ada di rumah ini.
Ini Mami dapat pesanan kain batik yang harus dikirim besok pagi.
Nah, Mami tuh mau minta tolong.
Kasih tahu sama Centini, semua kain-kain yang ada di lemari siang ini direndam.
Nah, supaya nanti malam sudah kering dan bisa langsung dikemas.
Apa nggak sebaiknya Mbok Rono, Mi?
Dia kan lebih tahu.
Jangan Mbok Rono, Mbok Rono udah tua, kasihan, Pi.
Ya, ya udah kalau itu biar nanti papi bilangin ya.
Eh, temen-temen papi sudah pada datang?
Jadi tuh dia ngobrol di teras bikin onar aja.
Ya udah kalau gitu sana ditemenin ya.
Oke, dah. See you. I love you.
Gagal lagi ya ampun.
Ini kayaknya nggak jadi karena ibu barusan telepon.
Dia suruh kamu rendam kain-kain batik ke ember.
Dan nanti sore harus sudah kering.
Nah, biar saya sendiri yang pergi ke toko emas ya.
Mboten usah, Pak, nanti ngerepotin Bapak.
Matur nuwun sanget nggih, Pak.
Terus teman-teman Bapak niku bagaimana?
Udah, abaikan, jangan dipikirin.
Itu urusan Mbok Rono sama Ropi.
Kamu masuk ke kamar, kalau perlu dikunci.
Jangan keluar-keluar lagi sampai mereka out.
Eh, Mas Bobi. Mas Bobi masih di kampus toh?
Iya, mau ngecek aja. Kamu baik-baik aja kan?
Baik-baik kok, Mas.
Papi nggak macam-macam sama kamu kan?
Boten, Mas. Bapak baik kok sama Centini.
Centini mau dikasih hadiah, Mas, sama bapak.
Katanya sih mau dikasih mas-masan Mas Centininya.
Insya Allah Bapak mboten wonten niat nopo-nopo.
Iya, Tin, udah Tin, gak apa-apa, Tin.
Yang penting sekarang kamu beres-beres rumah deh.
Gak apa-apa, terusin aja ya.
Papi di mana? Di rumah nggak?
Tadi bilang sih mau pergi ke toko emas.
Sampean fokus belajar nggih, Mas.
Selamat kuliah, Mas.
Oke, Tin. Makasih ya.
Ya.